Pria ini adalah seorang kepala desa Karangasem, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Ia tidak sedang menukar uang ataupun melakukan bisnis di toko skincare.
Pria berinisial AA ini tengah melakukan penipuan dengan modus hipnotis.
Korbannya adalah seorang kasir di toko skincare.
Dia memperdaya korban untuk memberikan uang hasil penjualan sebesar 4,8 juta rupiah.
Korban baru sadar tertipu beberapa menit setelah pelaku pergi meninggalkan lokasi.
Berdasarkan rekaman CCTV, korban kemudian melapor ke polisi.
Petugas berhasil mengidentifikasi pelaku dan menangkapnya saat hendak beraksi di area masjid kawasan jalur Daendels, Tuban, Lamongan.
Ia diduga telah melakukan kejahatan serupa berulang kali.
Pelaku datang ke salah satu tempat skincare, kemudian meminta nomor telepon yang punya.
Dan pura-pura menelpon, selanjutnya meminta uang.
Jumlah yang diminta waktu itu diberikan oleh korban dalam hal ini kasir 4 juta.
Ini sudah kita amankan dengan barang bukti, salah satunya rekaman CCTV, kemudian jaket, helm yang digunakan.
Hampir semua tempat yang menjadi target yang bersangkutan selalu membawa helm dan juga jaket yang sama.
Dari tangan pelaku, polisi turut mengamankan barang bukti.
Di antaranya sepeda motor, helm, jaket, peci, serta masker yang kerap digunakan pelaku saat beraksi.
Polisi masih terus memeriksa pelaku guna mengungkap motifnya melakukan kejahatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.